Rancangan APBD 2018 DKI Jakarta menuai reaksi dari pemerintah pusat.
Kementerian Dalam Negeri mengisyaratkan akan mencoret anggaran yang dinilai tidak masuk akal.
Setelah RAPBD tersebut masuk ke pemerintah pusat.
Kemendagri juga menghimbau Anies Sandi mempertimbangkan ulang.
Soal pembentukan tim gubernur yang dinilai berlebihan.
Kemendagri masih menunggu hasil pembahasan RAPBD 2018.
Antara Pemprov dan DPRD DKI.
Setelah disetujui, baru Kemendagri akan mengevaluasi RAPBD tersebut.
Dirjen Otonomi Daerah Sony Sumarsono menghimbau Gubernur dan Wagub DKI.
Memprioritaskan anggaran program kerja sesuai visi misi dan janji kampanye mereka.
Anies Sandi semestinya tidak memasukkan anggaran yang tidak jelas.
Seperti anggaran pemeliharaan kolam, kemudian pengharum ruangan, serta pembasmi hama.
Kemendagri memastikan akan mengawasi pengelolaan anggaran.
Yang mencapai Rp72 triliun.
Untuk menghindari kebocoran.
Dirjen Otda juga menilai pembentukan tim gubernur.
Untuk Percepatan Pembangunan atau TGUPP yang berjumlah 74 orang.
Sebagai pemborosan anggaran. Ini saya kira yang memang harus perlu dirasionalisasi. Kolam dirasionalisasi apa ya 620 juta. Saya kira perlu dicek kembali kebutuhan-kebutuhan tersebut. Jadi masih ada yang melakukan kontrol termasuk para
Kebijakan publik juga tentu akan mengontrol APBD DKI Jakarta yang luar biasa besarnya, 72 triliun ini.
Saya yakin bahwa DPRD itu juga melaksanakan tugas dengan baik.
Dan ada kontrol berjenjang.